Ke informasi lain, Kepala Bidang Pemberitaan KPK Ali Fikri menegaskan kondisi tersangka Lukas NMB sampai saat ini sehat.
Ali menampik pernyataan tim kuasa hukum Lukas yang sempat menyatakan kondisi Lukas terus menurun.
Ya, berdasarkan pantauan dan pemeriksaan dokter, Ali mengatakan kondisi Lukas sudah membaik.
Lukas bisa menjalankan proses pemeriksaan di KPK.
Kemudian mengenai kesehatan LE memang sejauh ini masih dibantarkan.
Tapi sekali lagi ini dalam rangka pendalaman pemantauan kesehatan dari tersangka LE.
Yang bersangkutan bisa duduk, bisa berdiri, bisa berjalan begitu ya, di ruang perawatannya. Begitu.
Jadi tidak seperti yang disampaikan oleh penasihat hukum, seolah-olah kemudian sakit keras dan drop serta keadaan-keadaan yang saya kira tidak sesuai dengan fakta.
Karena kami tentu memantau setiap perkembangan dari kesehatan tersangka ini dan mendapatkan laporan harian.
Baik dari pihak pengawalan tahanan dari KPK tentu kan juga ikut di sana.